Polisi menangkap sejumlah orang diduga pelaku perusakan serta pembakaran kantor Bupati Pohuwato, Gorontalo.
Aksi tersebut terjadi saat unjuk rasa penambang tradisional pada Kamis kemarin.
Aparat dari Polres Pohuwato menangkap puluhan warga untuk dimintai keterangan.
Polisi menyatakan penangkapan ini dilakukan untuk mencegah aksi meluas pada Kamis malam.
Aksi unjuk rasa penambang tradisional dilakukan mendesak pemerintah mengembalikan hak warisan leluhur.
Dan meminta PT PETS menghentikan aktivitas di tanah tersebut.
Unjuk rasa sudah berlangsung selama sepekan dan rusuh pada Kamis malam.
Sejumlah aparat terluka dan dilarikan ke rumah sakit. Diamankan itu belum, jumlahnya belum bisa kita sampaikan karena ada yang sebatas saksi, ada yang memprovokasi, ada yang melakukan. Dan penambahan itu pasti ada, seperti yang
Jakarta sudah menyiapkan segala sesuatunya.
Bahwa sasarannya jelas, tujuannya jelas, dan tidak ada mau bernegosiasi.